Kedua tersangka yang diduga sebagai pengedar narkoba jenis sabu-sabu tersebut ditangkap di
Dua lokasi berbeda di Jalan Masjid Taufik Medan, Sumatera Utara. Berawal dari informasi masyarakat.
Terkait maraknya kembali peredaran narkoba di perkampungan padat penduduk yang diterima.
Polsek Medan Timur tersebut. Berbekal informasi tersebut, petugas dari Sat Narkoba Polrestabes.
Medan melakukan undercover B dengan menyaru sebagai pembeli narkoba. Saat bertransaksi,
Petugas yang menyaru sebagai pembeli langsung menangkap tersangka diduga pengedar sabu-sabu.
Tersebut. Salah seorang tersangka sempat berusaha kabur, namun akhirnya ditangkap di dalam gang.
Sempit. Ada di Jalan Masjid Taufik sering terjadi peredaran narkotika. Jadi tim melakukan penyamaran.
Atau undercover buy dan berhasil mengamankan dua orang tersangka yang kita duga sebagai bandar.
Dari kedua tersangka pengedar, petugas berhasil menyita barang bukti paket sabu-sabu.
Timbangan elektrik, serta uang diduga hasil penjualan. Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya, kedua
Tersangka berikut barang bukti diboyong ke Polrestabes Medan.
Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.